Selain itu, Kementerian Perhubungan juga menegaskan pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Dinyatakan berada dalam kondisi yang layak mengudara sebelum terbang.
Kemenhub pun telah menerbitkan sertifikat kelaikudaraan.
Dengan masa berlaku hingga 17 Desember 2020.
Kementerian Perhubungan melalui Ditjen Perhubungan Udara menyebut
Pengawasan yang dilakukan meliputi pemeriksaan semua pesawat.
Dari semua maskapai yang diparkir atau tidak dioperasikan.
Pesawat SJ182 sempat masuk hanggar pada 23 Maret 2020.
Dan tidak beroperasi sampai Desember 2020.
Kemudian Ditjen Perhubungan Udara melakukan inspeksi pada 14 Desember 2020.
Selanjutnya pada 19 Desember 2020, pesawat mulai beroperasi kembali.
Dan pada 22 Desember 2020 pesawat beroperasi kembali dengan penumpang.